Kepala Bidang Organisasi dan Pengkaderan DPP PDI Perjuangan Jarod Saiful Hidayat.
Menyatakan tidak tertutup kemungkinan akan disandingkan dengan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta 2017.
Walau Jarod menyebut proses penetapan calon gubernur dari PDIP masih lama.
Ahok seakan beranggapan pencalonan tersebut sudah tidak mungkin.
Kalau belum talak tiga kan begitu kan dalam pernikahan kan.
Kecuali talak tiga mesti menikah dulu, nanti cerai lagi, baru dia juga begitu kan. Ini kan nggak keburu.